Berita pertama datang dari sidang ketiga kasus dugaan korupsi proyek KTP elektronik.
Yang digelar hari ini di Gedung Pengadilan Tindak Pidana Korupsi, Jakarta.
Sebelumnya, juru bicara Komisi Pemberantasan Korupsi, Febri Diansyah mengatakan
Tujuh saksi akan dihadirkan dalam sidang lanjutan kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Ketujuh saksi tersebut berasal dari unsur Kementerian Dalam Negeri serta DPR.
Dan masih berkaitan dengan aspek penganggaran proyek KTP elektronik.
Sebelumnya dalam sidang lanjutan pada Kamis 16 Maret lalu, jaksa dari KPK menghadirkan 8 saksi.
Namun satu saksi, mantan Menteri Keuangan Agus Martowardoyo, tidak hadir.
Dan satu saksi lain, mantan Dirjen Administrasi Kependudukan Kemendagri Rashid Saleh.
Terlambat datang sehingga kesaksiannya ditunda untuk hari ini.
Terdakwa dalam kasus ini adalah Direktur Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Dan pejabat pembuat komitmen pada Ditjen Dukcapil Kemendagri, Sugiharto. Puluhan pihak disebut menikmati aliran dana pengadaan KTP elektronik tahun anggaran 2011-2012 dari total anggaran 5,95 triliun rupiah. Dan langsung saja kita ke Pengadilan Tipikor, sudah ada rekan kami Rifana Pratiwi yang memantau jalannya persidangan. Ya, selamat pagi Rifana. Dari 7 saksi yang diagendakan akan hadir hari ini, apakah dua itu Agus Martowardojo dan juga Rashid Saleh telah hadir? Ya, selamat pagi Joy dan juga Anissa. Sidang kasus dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik berbasis

Baik, Rifana, terkait aliran dana yang kemudian dibagi-bagikan ini, apakah Anda sudah mendapatkan informasi dari mana sumber dana IKTP yang akhirnya dibagi-bagikan oleh Andi Narogong? Ya, berdasarkan surat dakwaan yang kami dengarkan pada persidangan pertama.
Memang aliran dana yang diberikan kepada politisi dari beberapa partai di Komisi 2 DPR RI ini.
Sebetulnya mengalir dari terdakwa pertama yakni Irman, mantan Dirjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Dan juga terdakwa dua Sugiarto yang merupakan mantan Direktur Pengelolaan Administrasi di Kementerian Dalam Negeri.
Namun ternyata uangnya tidak berasal dari mereka berdua, tidak berasal dari Irman maupun juga Sugiarto.
Namun uang tersebut mereka minta dari pengusaha yang biasa menjadi rekanan dari Kementerian Dalam Negeri.
Yakni Andi Agustinus atau yang biasa dikenal dari Andi Narogong, teman-teman.
Ya, Rifana, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Tipikor, Jakarta.
Dan kita akan beralih ke informasi selanjutnya.
Di mana selama berjalannya penyelidikan dan penyidikan terkait kasus mega korupsi KTP elektronik,
KPK telah memeriksa 294 saksi fakta dan 5 saksi ahli untuk tersangka Sugiarto.
Dalam dakwaan KPK, banyak nama anggota DPR yang disebut menerima uang dari proyek EKTP.
Bahkan banyak di antaranya juga pernah dipanggil KPK untuk memberikan kesaksian atas kasus tersebut.
Setia Novanto pernah dipanggil KPK karena ketika itu dirinya menjabat ketua fraksi Partai Golkar periode.

Dalam kasus proyek Hambalang juga pernah dipanggil KPK karena kala itu menjadi ketua fraksi Partai Demokrat DPR RI.
Ganjar Pranowo yang merupakan politisi PDI Perjuangan saat iktp bergulir.
Dirinya merupakan wakil ketua Komisi 2.
Ganjar disebut dalam surat dakwaan KPK menerima uang.
Selanjutnya adalah Ade Komarudin yang merupakan sekretaris fraksi Partai Golkar DPR RI tahun 2009.
Dan berikut nama-nama anggota DPR lainnya periode 2009.
Yang pernah dipanggil KPK dalam kasus proyek iktp.
Selanjutnya kita akan beralih langsung ke gedung KPK, sudah ada Dea Intan Kartika di sana.
Selamat pagi, Dea.
Kapan persisnya jika Anda sudah mendapatkan informasi Setya Novanto akan dihadirkan sebagai saksi di persidangan?
Selamat pagi teman-teman, hingga saat ini kami belum memperoleh informasi kira-kira kapan Setya Novanto akan dihadirkan sebagai saksi.
Dalam kasus dugaan mega proyek ektp yang saat ini sedang disidangkan di Pengadilan Negeri.
Maksud kami Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Namun jika kita melihat dari berkas dakwaan yang sudah dibacakan pada sidang.
Perdana beberapa waktu yang lalu, nama Setya Novanto yang kala itu menjabat sebagai ketua fraksi Golongan Karya.
Atau Partai Golongan Karya di parlemen memang disebut berkali-kali dan KPK sendiri juga mengendus adanya pertemuan-pertemuan informal.
Yang kemudian dilakukan oleh Setia Novanto bersama dengan pengusaha yang bernama Andi Narogong.
Dan memang kita tahu Setia Novanto dan juga Andi Narogong juga disebut berkali-kali dalam berkas dakwaan baik milik terdakwa Irman maupun Sugiarto.
Dan inilah yang kemudian akan didalami oleh pihak Komisi Anti Rasuah, adakah kemudian memang niat kesengajaan tindak pidana korupsi yang dilakukan.
Oleh Setia Novanto dalam proses penganggaran di parlemen.
Selain nama Setia Novanto, kemudian juga ada Andi Narogong, KPK kemarin sempat mengungkapkan bahwa akan memanggil sejumlah saksi lagi.
Untuk bisa melengkapi proses penyidikan di KPK, yaitu adalah nama mantan Menteri Keuangan Agus Martowardojo.
Agus Martowardojo rencananya pada akhir bulan Maret 2017 ini akan dihadirkan atau akan dipanggil oleh penyidik KPK untuk dimintai keterangan soal bagaimana kemudian adanya perubahan anggaran dari dana hibah luar negeri menjadi APBN murni.
Kita tahu bahwa sebelumnya rencana mega proyek senilai 5,9 triliun rupiah ini akan dibiayai oleh dana hibah luar negeri.
Namun ada beberapa hal yang kemudian membuat pencairan dana untuk atau anggaran untuk proyek ini kemudian tidak bisa dilakukan dan akhirnya diubah sumber pendanaannya menjadi APBN murni.
Dan itu atas restu dari Menteri Keuangan saat itu, yaitu Agus Martowardoyo.
Dan kita masih menantikan untuk kehadiran dari Agus Martowardojo yang memang akan dipanggil sekiranya yaitu pada akhir bulan Maret 2000.
Sebenarnya jika kita berbicara mengenai saksi yang sudah diperiksa, tentunya ada ratusan saksi dari berbagai pihak karena ini memang merupakan kasus yang cukup complicated begitu.
Tapi Dea, apakah ada pihak lain yang kemudian akan diperiksa KPK dalam kasus ini dari informasi yang Anda dapatkan?
Tentunya berdasarkan surat dakwaan yang kemarin sudah dibacakan di hadapan persidangan.
Kemarin kami juga sempat berbincang dengan jurubicara KPK yang tidak menampik bahwa akan mengundang sejumlah pihak baik dari parlemen.
Kemudian dari Kementerian Dalam Negeri dan juga pengusaha swasta yang tentunya bisa saja terlibat dalam kasus ini.
Dan yang pasti yang seperti yang saya sebutkan tadi teman-teman, bahwa KPK memastikan akan memanggil mantan Menteri Keuangan Agus Martowardojo.
Untuk bisa ditanyai soal pencairan anggaran atau dana untuk membiayai proyek EKTP yang bernilai hingga 5,9 triliun rupiah.
Ya, Dea Intan Kartika, terima kasih atas laporan Anda.
Langsung dari Gedung KPK Jakarta.
Ini ada informasi juga masih seputar KPK.
Usulan revisi Undang-Undang KPK yang kembali mencuat belakangan bukanlah hal yang baru dalam program legislasi nasional yang dibahas di parlemen.
Namun, wacana yang kembali muncul di tengah kasus besar ini yang bernama korupsi KTP elektronik ini membuat banyak pihak menilai revisi ini digunakan untuk menghadapi kasus korupsi yang diduga banyak menyeret nama anggota dewan.
Menurut penelitian Pusat
Kajian Anti Korupsi Universitas Gadjah Mada, revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang Komisi Pemberantasan Korupsi justru akan melemahkan upaya pemberantasan korupsi oleh KPK.
Terdapat 4 poin yang menjadi sorotan dalam revisi Undang-Undang KPK ini.
Antara lain pembentukan Dewan Pengawas, pengaturan penyadapan, wewenang KPK mengangkat penyidik mandiri, dan penerbitan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Mencuatnya kembali wacana revisi Undang-Undang KPK juga disinyalir terkait dengan aspek.
Momentum politik, yaitu bersamaan dengan mencuatnya kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Seperti diketahui, kasus yang tengah bergulir itu menyeret nama-nama besar baik dari pemerintah maupun anggota dewan.
Potensial tersangka dalam kasus EKTP itu ada tiga kelompoknya.
Ada yang dari eksekutif, Kementerian Dalam Negeri.
Ada yang dari legislatif, anggota DPR.
Banyak sudah disebut, termasuk ada nama gubernur juga yang disebut.
Kemudian ada dari perusahaan.
Nah ini kalau ini goal revisi Undang-Undang KPK ini, kalau ini lurus, tidak ada hambatan, jalan tol, maka wassalam lah.
Revisi Undang-Undang KPK bukanlah barang baru dalam program legislasi nasional yang dibahas DPR.
Menjadi perhatian kemudian, sebab wacana tersebut kembali mencuat ketika Komisi Anti Rasuah tengah gencar membongkar kasus megakorupsi yang diduga banyak menyeret nama anggota parlemen.
Ini kasus yang cukup complicated juga yang seperti tadi saya bilang.
Karena mega proyek yang juga bersifat multi years begitu dan juga melibatkan banyak sekali pihak, eksekutif, legislatif maupun perusahaan-perusahaan yang juga telah disebutkan. Betul.
Kalau saya pernah dibilangin waktu itu di politik there's no such thing as a coincidence.
Mungkin ini bisa dipraktikkan juga.
Sebenarnya ada apa begitu ya.
Karena undang-undang revisi KPK itu memang.
Bukan hal yang baru, tapi kenapa selalu muncul setiap kali ada kasus yang menyeret banyak anggota dewan?
Betul, karena memang juga seperti yang kita ketahui kasus ini terjadi sejak tahun dimulainya sejak tahun 2011 lalu, sudah cukup lama.
Dan kemudian akhirnya terkuak di saat sekarang tahun 2017.
Di mana ini dikatakan juga memang ada will power atau will politic dari pemerintah sekarang ini untuk akhirnya membuka kasus megakorupsi ini.
Betul, tapi wakil ketua DPR, maksud saya wakil DPR sudah.
Bilang Fadli Zon bilang bahwa revisi Undang-Undang KPK ini tidak ada hubungannya dengan mega proyek IKTP yang sekarang lagi di sidang ini.
Tapi ya kita lihat memang agak sulit ya untuk dibuktikan apakah ini berhubungan atau tidak.
Tapi ya kita lihat bagaimana nanti perjalanannya dari kedua revisi itu.
Tentunya kita akan terus update juga perkembangan kasus ini.